Mimi teh dengerin dulu atuh Mi penjelasan Pipi. Pipi teh abis.
Nganterin Neng Laras, terus ketemu sama Sarini artis, bukan Sarini.
Temen Pipi dulu. Kalau Mimi nggak percaya, tanya aja langsung sama Neng Laras. Ya kan, Neng? Iya, Teh, iya. Tadi saya yang ketemu sama Syahrini. Ojek, Mbak. Kok pertanyaan saya nggak dijawab? Pertanyaan apaan? Selamat siang. Oh, itu nanya. Saya kira.
Sapaan juga harus dijawab. Oh iya. Apa? Oh, selamat siang. Ya udah, sekarang anterin saya ya. Ya elah, dia mau ngojek aja ribet. Pur, lo apa gua? Lu aja, lu aja. Ayo, Pak. Anterin gua. Iya. Ayo. Kenapa?
Helm lu bau menyan. Elo elo yo, kamu teh mau ke mana? Pulang. Pulang? Kan kamu teh sudah pulang yo. Pulang ke rumah, Pak. Aduh, rumah kamu teh kan di sini yo. Mau pulang ke rumah orang tua saya, Bapak. Elo elo, sebentar ah. Bapak telepon dulu Tisna. Kenapa? HP-nya mati, nggak aktif yo. Kalau nggak aktif, ya pasti mati atuh, Pak. Iya, makanya nggak bisa ditelepon. Kalau
Bisa ditelepon mah pasti HP-nya nggak mati, berarti aktif. Ya udah kalau gitu iya pamit, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Waduh. Dia mau pulang kampung. Iya, iya. Iya, Pak. Ntar.
Saya cari. Kok turun, Mbak? Emang ini rumah saya. Oh, iya. Itu mau ke rumah ini, Man? Tahu aja lu, Ndro. Saya temenin ya.
Orang mau jalan berdua masa ditemenin? Hati-hati loh. Hati-hati kenapa? Kata orang kalau jalan berdua yang ketiganya.
Itu demit. Kalau lu ikut, lu dong demitnya. Lo kok saya? Kan lu yang ketiga.
Kapan mau jalan lagi?
Lah kan mau nganter bapak.
Ini rumah gua.
Kenapa nggak turun dari tadi, Toyo?
Gua belum bilang stop.
kamu tuh bener mau pulang
Sekarang teh kan sudah sore.
Kalau sudah sore begini terminal teh rame pisan.
Bisa-bisa kamu gak dapat busnya.
Mendingan kalau mau pulang besok pagi.
Subuh-subuh masih sepi.
Iya sih, Pak.
Nah, udah sekarang pulang dulu.
Gorengin Bapak ikan ya.
Ah.
Cendol.
Manis di.
Tin.
Cendol manis dingin.
Dibungkus apa minum di sini?
Gak usah, gratis.
Yang bener, Bang.
Wah, mantap. Makasih ya, Bang.
Cendol manis Tini.
Di pangkalan nggak ada?
Yaudah, gue cobain ke sono dulu ya.
Kan tadi gue udah bilang di pangkalan.

Nggak ada. Siapa tahu sekarang.
Kok kayak ada bau kebakaran ya?
Bukan bau kebakaran.
Bawa ke gorengan.
Neng Laras tadi jadi foto bareng Syahrini.
Kita mau jalan jam berapa?

Barusan majikan saya sekeluarga pergi.
Ada urusan mendadak.
Saya harus jagain rumah.
Ya udah, aku masuk dulu ya.
Itu tuh abang yang ngasih cendol gratis.
Aja, Jak. Bilang aja lo males.
Kamu nggak makan, yo? Iya, udah makan, Pak. Tadi di rumah emak. Sama apa makannya?
Sop iga. Ulu ulu pasti enak pisan ya yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mimi.
Mimi teh dengerin dulu atuh Mi penjelasan Pipi.
Pipi teh abis nganterin Neng Laras, terus ketemu sama Sarini artis, bukan Sarini teman Pipi dulu.
Yang ketemu sama Syahrini. Ini kalau nggak percaya, ini teh. Tapi kan Pipi janji gak akan.
Nyebut nama dia lagi. Tapi kan Pipih nyebutnya nama Sarini artis, Mi. Bukan Sarini temen Pipih dulu. Ya sama.
Atuh, Pi. Masya Allah. Ya udah, Pipi janji nggak akan nyebut-nyebut nama Sarini lagi. Mau dia artis.
Kek, mau dia bukan kek. Janji. Janji, Mi. Ah, sekarang makan udah damai.
Telan, Tis, yo. Yo. Tis. Nah, gitu atuh. Bapak makan lagi ya.